Gempa yang mengguncang Cianjur meluluh lantakan sebagian besar wilayah perumahan warga.
Mereka yang terdampak berteduh dengan fasilitas seadanya.
Sambil mengharapkan bantuan untuk bisa segera dievakuasi.
Kampung Panumbangan, Desa Cibulakan, Kecamatan Cugenang, Kabupaten Cianjur.
Menjadi salah satu titik lokasi terparah sejak gempa dengan magnitudo 5,6 mengguncang Cianjur.
Salah satu pos penampungan warga di pabrik beras Haji Agus Salim.
Ada sebanyak 200-an warga yang berlindung dengan fasilitas sangat minim.
Mereka membutuhkan bantuan berupa makanan, obat-obatan, tenda, makanan bayi, selimut hingga pakaian.
Bahkan dengan mengandalkan dapur umum seadanya, mereka juga bertahan sepanjang malam.
Sambil menanti bantuan datang.
Sementara saya perlu bantuan mungkin.
Ini mungkin juga bisa harus ada ini.
Bantuannya termasuk ya ini kan makanan, air yang nggak ada, Pak.
Nggak ada air sama sekali ini.
Nggak ada, untuk masak juga nggak ada.
Listrik juga ya, Pak?
Listrik putus, semua putus, nggak bisa dihubungi, HP nggak bisa dihubungi.
Siap. Jadi makanan bayi.
Makanan bayi, keperluan anak-anak pokoknya.
Keperluan anak yang diutamakan kita orang pakaian, mungkin juga pakaian lah.
Oke, siap. Terima kasih Pak Yayat. Iya. Obat-obatan.
Ya, termasuk obat-obatan, pokoknya kebutuhan yang seandainya lah diperlukan untuk hari ini, malam ini.
Saya perlu bantuannya pokoknya kepada pemerintah setempat untuk Bupati Cianjur.
Siapa aja yang mendengar saya ini perlu bantuannya di sini.
Soalnya semua warga nggak bisa ke rumah ini, semuanya rumahnya rata hancur.